Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Insider Suite Direktorat Jenderal Bina Marga.
Anda menyaksikan Insiders with Direktorat Jenderal Bina Marga bersama saya Lucia Saharwi.
Pemirsa, tidak hanya terpisah oleh laut dan selat, sejumlah wilayah di Indonesia juga terpisah oleh gunung, lembah, dan sungai.
Akses transportasi menjadi salah satu masalah yang sering menghambat tumbuhnya ekonomi di suatu wilayah.
Dan salah satu jawaban dari kendala akses transportasi adalah jembatan gantung.
Untuk mengetahui sudah berapa banyak jembatan gantung yang dibangun hingga saat ini dan apa saja kendala yang dihadapi dalam pembangunan jembatan gantung.
Kita akan berbincang bersama Direktur Jembatan Ditjen Bina Marga, Bapak Insinyur Iwan Sarkasi, Master of Engineering Science.
Selamat pagi, Pak Iwan.
Selamat pagi, Mbak. Ya.
Pak Iwan, sejak tahun 2015 kan Presiden Jokowi sudah
Tugaskan Kementerian PUPR untuk membangun jembatan gantung ya Pak.
Sebenarnya apa sih jembatan gantung ini dan apa alasan penugasan dari Presiden ini?
Barangkali kalau jembatan gantung secara teknik itu didefinisikan dengan menggunakan kabel yang biasanya terdiri dari tiga bentang.
Secara klasik itu bentuknya parabola gitu.
Nah, terus kemudian.
Bapak Presiden itu menugaskan kepada Kementerian PU untuk pembuatan jembatan gantung khusus pejalan kaki.
Tidak untuk kendaraan ya?
Sepeda motor pun tidak bisa.
Kalau sepeda motor boleh.
Oh, masih bisa.
Sepeda motor boleh, bahkan untuk emergensi tertentu itu bisa ambulan.
Oh, oke. Kekuatannya bisa ya, Pak?
Nah, ini alasannya saya kira karena keperpihakan.
Pemerintah terhadap fasilitas yang sangat terbatas di daerah pinggiran.
Kita selama ini sering menyaksikan masyarakat bergelantungan.
Menyeberang dengan susah payah untuk menuju sekolah atau memasarkan barang.
Nah, saya kira ini fasilitas konektivitas, mobilitas dan akses itu bisa difasilitasi dengan jembatan gantung yang sederhana ini.
Pemilihan jembatan gantung dibandingkan jembatan biasa dari beton itu kenapa, Pak?
Pertama, jembatan gantung dengan untuk pejalan kaki ini bisa membentang lebih panjang dan lebih ringan.
Sekaligus juga constructability-nya atau bagaimana melaksanakannya ini menjadi lebih mudah.
Dari segi biaya juga mungkin ya Pak, lebih murah.
Betul, karena ini hanya dengan beberapa komponen kabel yang didatangkan dari luar.
Terus kemudian di.
Delivery atau dikirimkan ke lokasi, dipasang, terus kemudian jembatan tersebut sudah bisa difungsikan.
Oke, jadi untuk pembuatannya pun mungkin memakan waktu lebih cepat begitu ya.
Nah, untuk pemilihan lokasi sendiri ini apakah ada syarat-syarat lokasi tertentu yang akan dibangunkan jembatan gantung atau bagaimana?
Kalau untuk pemilihan lokasi sebetulnya kita harus bekerja sama karena ini sifatnya adalah bottom up.
Jadi usulan itu dilakukan bersama-sama dari seluruh kelembagaan, bisa jadi dari masyarakat, bisa jadi dari pemerintah daerah, dan juga DPR.
Nah, ada beberapa kriteria yang mengharuskan untuk pemenuhan tersebut. Salah satunya adalah karena diusulkan oleh daerah, pasti otomatis daerah memerlukan.
Kemudian kita evaluasi apakah itu manfaatnya lebih tidak hanya sekedar jembatan saja, tapi juga fungsi-fungsi yang lainnya itu bisa.
Nah, yang kedua itu adalah akses pendekatnya. Akses pendekatnya ini pengertiannya adalah tanah sudah bebas, tidak menimbulkan konflik.
Dan yang ketiga, ini adalah karena ini aset pusat.
Kemudian dihibahkan kepada pemerintah daerah, otomatis kesediaan menerima hibah ini harus.
Hibah ini pengertiannya adalah pemerintah daerah mau memelihara, mau merawat sehingga kondisinya dalam keadaan siap dipakai terus-menerus. Baik, begitu ya,
Untuk daya tahannya memang berapa lama?
Pak?
Kalau secara normatif dengan perawatan itu bisa lebih dari 20 tahun.
Lebih dari 20 tahun. Banyak juga jembatan kita yang sudah dibangun menunjukkan kinerja yang bagus untuk lebih dari 20 tahun, asal dirawat.
Asalkan dirawat. Jadi Kementerian PUPR hanya membuat, tapi perawatan selanjutnya diserahkan kepada pemerintah daerah.
Nah, ini usulan untuk lokasi pembangunan jembatan ini boleh dari siapa saja jadinya begitu?
Ini usulannya itu tadi, bagaimanapun juga.

jadi usulannya bisa dari masyarakat itu sendiri lembaga swadaya masyarakat perguruan tinggi pun pentara sampai kepada yang lain
Nah, keterlibatan masyarakat ini difasilitasi oleh pemerintah daerah tersebut.
Jadi usulannya bisa dari masyarakat itu sendiri, lembaga swadaya masyarakat, perguruan tinggi pun, tentara, sampai kepada yang lain.
Anggota DPR itu juga kita akomodasi itu.
Oke, nah 2018 Ditjen Bina Marga ditargetkan bisa membangun 134 jembatan gantung ya Pak ya.
Target ini jauh lebih besar dari tahun-tahun sebelumnya atau bagaimana?
oh iya betul ini fantastis memang pada tahun ini ditugasi untuk membangun satu ratus tiga puluh empat tersebut
Pada tahun ini ditugasi untuk membangun.

Dan diharapkan bisa berfungsi pada akhir tahun ini.
Oke, sejauh ini sudah berapa persen, Pak?
Ada yang selesai untuk November ini kurang lebih 50 selesai gitu.
Jembatan gantung.
Bagaimana strateginya supaya bisa mencapai target kan 134 begitu?
Salah satunya adalah strateginya untuk pengadaan rangkanya itu atau jembatannya yang bagian atas.
Itu dikerjakan oleh Direktorat Jembatan Pusat.
Kemudian civil works-nya itu membangun fondasi dan masangnya itu teman-teman dari balai.
Dengan harapan supaya ada keseragaman mutu untuk bangunan atasnya.
Terus kemudian barang itu nanti dikirimkan ke lokasi sudah dalam keadaan siap untuk dipasang.
Biasanya yang kritis itu memang pada proses tendernya. pada pemasangan, atau
Tetapi ini mudah-mudahan bisa diatasi karena proses tendernya ini kan melibatkan banyak.
Penyedia jasa kelas kecil gitu.
Jadi dibutuhkan waktu lebih lama begitu ya Pak ya untuk mengevaluasi begitu.
Terus kemudian untuk tahun ini fokus pembangunan di mana saja?
Ada prioritas tertentu untuk mungkin kawasan Indonesia Timur?
Ini merata ini.
Kalau dilihat dari daftarnya itu mulai dari Aceh sampai Papua ada semua itu.
Dari Sumatera Utara.
Dan itu ada semua.
Jadi relatif merata ini.
Ya, berapa lama waktu yang dibutuhkan untuk membangun sebuah jembatan kita akan bahas lebih lanjut nanti ya Pak Iwan ya.
Pemirsa jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Insiders with Ditjen Bina Marga sesaat lagi.
Ya, Anda masih bersama Insiders with Direktorat.
Jenderal Bina Marga. Saya Lucia Sari masih bersama dengan Direktur Jembatan Direktorat Jenderal Bina Marga, Bapak Insinyur Iwan Zarkasih, Master of Engineering Science. Pak Iwan, berapa
Lama, Pak, waktu yang dibutuhkan untuk membangun sebuah jembatan gantung?
Sebetulnya bisa cepat, ini kan bentuknya juga sederhana.
Kisarannya adalah Panjangnya berapa meter, Pak? Mulai dari 42 sampai 120 meter. Oke.
Jadi kalau untuk sungai 42 itu ya termasuk panjang juga kan, apalagi 120 jadi panjang. Dan itu banyak. Gitu.
Dan kira-kira adalah kisarannya antara 4 sampai 6 bulan.
4 sampai 6 bulan. Itu sudah mulai dari proses tender sampai jadi begitu.
Paling lama itu di proses apa, Pak?
Sebetulnya proses instalasinya itu memang perlu lama, tetapi itu tidak terlalu sulit.
Yang sulit sebetulnya fondasinya.
Fondasi ini yang kadang-kadang karena bisa jadi masif gitu. Nah, ini yang agak lama gitu.
Oke, nah biaya untuk membangun satu buah jembatan gantung itu berapa, Pak?
Kalau secara total itu kira-kira kisarannya adalah
Sampai 5 miliar.
Oke, dan komponen apa ya Pak yang paling mahal?
Di material atau?
Ya, di material, material kabel terutama.
Karena kabelnya itu kita harapkan tidak boleh putus kan.
Jadi itu harus menerus, terus fabrikasi, dan yang bisa itu terbatas.
Oleh karena itu mungkin komponen kabel ini menjadi utama.
Untuk peralatannya sendiri bagaimana, Pak?
Sebenarnya peralatan sederhana karena itu pada waktu datang ke lapangan.
Itu sudah siap panjangnya tertentu, terus kemudian ada tanda-tanda atau marking gitu.
Nah, marking itu untuk menentukan posisi di ujung, di tengah.
Terus kemudian masing-masing kabel itu nanti digantungkan di mana itu sudah kita beri tanda.
Oke, jadi sebenarnya untuk pemasangan cukup cepat begitu ya Pak?
Yang lama proses persiapan materialnya.
Jadi bagian yang paling susah dalam proses pembuatan satu buah jembatan ini menurut Bapak apa, Pak?
Karena fondasi ini relatif manual sifatnya dan itu dikerjakan oleh masyarakat sekitar gitu.
Karena banyak lokasi jembatan gantung ini adalah di pinggiran.
Di pinggiran maksudnya Bapak di pinggiran apa nih?
Di pinggiran itu maksud saya tidak selalu jauh pedalaman gitu, bukan.
Tetapi seperti contohnya kita bangun di daerah Pematang Siantar.
Satu.
Luar kota sedikit itu ada sungai dan masyarakat di sana memerlukan jembatan.
Kita fasilitasi jembatan gantung ini gitu.
Jadi seperti halnya kalau mungkin di sini di Jakarta itu ada sebagai contoh yang sudah jadi juga.
Itu antara Lenteng Agung sampai Srengseng itu juga ada yang melintasi Ciliwung.
Nah, dari sekian banyak jembatan yang sudah dibangun, Pak, jembatan gantung yang paling susah pembuatannya itu di mana, Pak?
Nah, ini sebetulnya ada satu tantangan yang diberikan oleh Pak Menteri untuk membangun jembatan gantung dengan tipe panjang sekali, 250 meter.
Itu di pedalaman Papua.
Nah, ini yang barangkali tantangan ini kami elaborasi supaya sampai di site itu bisa dibangun dengan cara yang sesuai dengan kemampuan penyedia jasa di sana.
Tapi sekali lagi untuk membangun jembatan dengan bentang 250 meter itu memerlukan operasional yang lebih teliti.
Artinya tidak serta-merta setiap saat dilewati gitu.
Jadi mungkin harus ada kendali atau kontrol supaya bagaimana jembatan gantung itu bisa dilalui dengan safe terus menerus.
Oke, jadi tidak digunakan terus-menerus begitu, Pak?
Pada saat malam itu alangkah baiknya ditutup.
Terus kemudian pada saat mau lewat itu dibatasi dan sebagainya, tidak boleh lebih dari 40 orang sekaligus gitu.
Sehingga ada pengaturan-pengaturan seperti
Harus ada koordinasi begitu ya Pak, dari ujung satu ke ujung yang lainnya begitu ya.
Ini sekarang sudah dijalankan?
Kalau untuk yang 250 ini masih konsep. Gitu.
Itu sebentar lagi kita akan laksanakan. Gitu.
Nah, tantangan terbesar apa Pak dalam pembangunan jembatan ini?
Kondisi memang kondisi kita juga mungkin karena banyak sungai begitu ya.
Nah, ini tantangannya apa, Pak?
Sebetulnya akses material.
Jadi tidak selalu di Jawa itu akses material bisa dilaksanakan dengan gampang.
Kita ada satu lagi jembatan di dekat Temanggung, di lereng gunung.
Itu akses untuk mendeliver, mengirimkan jembatan tersebut harus kita menggunakan.
Tenaga orang dan ojek.
Karena tidak bisa dengan kendaraan besar begitu Pak ya?
Ya, kendaraan besar.
Itu yang saya kira kriteria kesulitan terbesar untuk bangun jembatan gantung itu adalah itu.
Jadi bagaimana mengirimkan jembatan gantung itu ke site. Ke sana.
Ini tantangan tersendiri.
Kalau untuk material sendiri supaya bisa mendapatkan material yang bagus ini ada kendala tidak, Pak?
Saya kira tidak.
Jadi hampir semuanya.
Produk dalam negeri.
Baik kabelnya maupun besi-besinya dan sebagainya itu produk dalam negeri.
Kalau untuk terkait pembebasan lahan bagaimana Pak?
Nah, pembebasan lahan itu terus terang itu menjadi kewajiban dari pemerintah daerah untuk memfasilitasi itu.
Artinya pemerintah pusat itu tidak menganggarkan untuk pembebasan atau aksesnya tersebut.
Pemerintah daerah.
Dan saya kira itu bisa dengan cara swadaya, karena bagaimanapun juga jembatan ini untuk masyarakat.
Pernah ada ini nggak, Pak?
Mungkin tantangan atau penolakan begitu dari masyarakat sekitar?
Alasannya apa, Pak?
Alasannya barangkali karena ada konflik dan tidak mau dilewati.
Itu juga ada itu.
Lalu bagaimana, Pak?
Itu biasanya harus ada pendekatan yang melibatkan tokoh-tokoh masyarakat di sana.
Karena bagaimanapun juga kegunaan jembatan ini adalah untuk melayani masyarakat tersebut.
Tidak lebih, tidak kurang.
Nah, sejauh ini apakah benar-benar jembatan ini bisa dimanfaatkan dengan baik begitu, Pak?
Kalau kita lihat dari banyak YouTube dan sebagainya.
Saya kira banyak sekali yang mengapresiasi adanya jembatan gantung ini.
Bahkan tadi yang saya katakan.
Di Pematang Siantar.
Itu karena sudah lama masyarakat merindukan jembatan gantung.
Dan akhirnya kita fasilitasi jembatan gantung.
Jembatan gantung tersebut dinamakan jembatan mukjizat.
Mereka sangat senang sekali sehingga pekerja yang mengerjakan jembatan gantung tersebut dipeluk-peluk di.
Itu nyata itu di Pematang Siantar seperti itu.
Nah, terkait dengan pembangunan jembatan gantung ini yang dilakukan oleh Kementerian PUPR.
Nah, bagaimana peran dari pemerintah daerah dalam pembangunan jembatan gantung?
Kita akan bahas lebih lanjut nanti ya Pak Iwan.
Pemirsa, kami masih akan kembali sesaat lagi dalam Insider with Ditjen Bina Marga.
Kembali bersama Insiders with Direktorat Jenderal Bina Marga.
Saya Lucia Saharwi masih bersama dengan Direktur Jembatan dari Direktorat Jenderal Bina Marga Kementerian PUPR,
Bapak Insinyur Iwan Sarkasi, Master of Engineering Science.
Pak Iwan tadi sudah cerita ya bagaimana kendala-kendala yang dihadapi dalam pembangunan jembatan gantung.
Salah satunya adalah ternyata penolakan warga.
Nah, mungkin saja ya Pak ya, dengan pembangunan jembatan gantung kan ada warga-warga yang tadinya mata pencarian.
Dari menyeberangkan warga begitu, akhirnya mungkin terhenti begitu karena ada pembangunan jembatan gantung.
Ada juga penolakan seperti itu, Pak?
Ya, saya kira penolakan yang paling banyak hal yang seperti disebutkan tadi.
Kalau dulu mungkin kehidupan ekonominya bisa diperoleh dengan fasilitas penyeberangan.
Apakah itu perahu atau getek atau ojek dan sebagainya yang muter.
Nah, sekarang karena jembatan gantung pasti berbeda.
Nah, kondisi-kondisi ini yang sering kali menjadikan resistensi dari masyarakat tersebut.
Nah, ini bagaimana dari Kementerian PUPR menangani hal-hal seperti ini, Pak?
Sudah barang tentu kata yang paling manjur itu adalah musyawarah dengan melibatkan ketua, sesepuh, dan sebagainya.
Yang mengetahui secara detail teritorial di mana jembatan tersebut akan diletakkan.
Nah, keberhasilan musyawarah tersebutlah yang menggiring kita untuk melaksanakan itu.
Oleh karena itu sekali lagi apabila ditemukan hal yang seperti itu maka kita bersama pemerintah setempat melakukan musyawarah.
Tapi memang pada waktu pengajuan hal-hal seperti ini juga masuk dalam pertimbangan atau bagaimana, Pak?
Ya, harus itu.
Karena bagaimanapun juga kalau begitu anggaran sudah di.
Alokasikan, maka kita berusaha untuk melaksanakan sesuai dengan program tersebut.
Mulai dari aksesnya itu juga bebas, masa pelaksanaan tidak dihambat, terus kemudian nanti pada saat penggunaan ada manfaatnya juga masyarakat senang dan sebagainya.
Kriteria itu sangat jelas.
Sehingga kalau manfaat yang ada itu tidak nampak ya.
Rasanya percuma kita membangun di sana.
Pembangunan jembatan ini kan langsung dilakukan sekaligus begitu ya Pak ya.
Dalam jangka waktu yang sama mungkin ada beberapa daerah yang dibangun jembatan.
Nah, ini bagaimana?
Apa maksudnya strateginya begitu, Pak?
Supaya semua berjalan sesuai target begitu.
Waktu selesainya bisa tepat waktu begitu.
Ini kita kerjasama banyak hal gitu.
pekerjaan sipil itu dilaksanakan di daerah, melibatkan kontraktor yang sesuai, itu punya kecakapan, punya kompetensi, dan saya kira banyak. Gitu.
Karena ini jembatan ini sederhana.
Sedangkan material jembatan gantungnya itu difabrikasi di Jakarta atau tepatnya di Cileungsi.
Satu saja, jadi dari situ saja yang biasanya materialnya diambil.
Ya, dari Cileungsi Citeureup itu.
Oke, kalau
Kalau penyedia jasanya mungkin bisa dari daerah, dari tempat sekitar begitu ya?
Yang mendekati begitu ya.
Ya, kalau untuk jembatannya yang dari baja itu diadakan di pusat dan di gudangnya di Citerep.
Terus kemudian pemilihan penyedia jasanya tentunya yang diprioritaskan yang berada di dekat dengan lokasi begitu Pak, dekat dengan daerah.
Oleh teman-teman daerah di balai gitu ya.
Lalu untuk supaya semuanya bisa sesuai waktunya bersamaan.
Begitu tepat waktu begitu, karena kan ini dilakukan bersama-sama begitu, Pak.
Ya, itu Indonesia saya kira kan luas sekali.
Dan penyedia jasa juga banyak.
Saya kira itu bisa diadopt.
Nah, untuk ke depannya Pak, targetnya ada berapa banyak lagi jembatan yang akan dibangun?
Kalau tahun ini mungkin sekitar 134 unit.
Tahun depan 2019 itu.
Direktorat Jenderal Bina Marga merencanakan sekitar 160.
Dan kemungkinan besar akan lebih daripada itu.
Karena yang diusulkan sejak kemarin saja itu sudah masuk di program kami.
Itu mencapai 500.
Dari 500 ya yang sudah masuk baru bisa ditargetkan 164.
Nah, ini kan kalau yang 134 tahun ini Pak ya. Betul.
Sudah terlaksana sampai 50 begitu ya Pak ya?
Untuk bulan November ini.
Oke, jadi masih sisa satu bulan terkejar.
Lebih dari 50 ini berarti kan.
Terkejar ya Pak ya.
Nah, untuk tahun depan 164 dipilih dari 500 yang masuk begitu, Pak?
Ini prioritas pemilihannya kenapa, Pak?
Itu juga tersebar. Indonesia ini luas sekali, Mbak.
Dari Aceh sampai Merauke.
Kita pilih yang memberikan manfaat terbesar dengan kriteria yang jelas, yaitu tadi akses, penerimaan hibah ini, sehingga masyarakat atau pemerintah daerah mau merawat, memelihara, sehingga jembatan tersebut tetap berfungsi terus-menerus.
Kira-kira itu menjadi kriteria utamanya.
Tapi bagaimana juga keberhasilan suatu jembatan gantung itu memang dukungan masyarakat luas.
Karena mereka yang menggunakan, mereka yang merawat.
Jadi sifatnya lebih kepada bottom up dan partisipasi masyarakat.
Dari Pemda sendiri bagaimana, Pak?
Keseriusan Pemda juga dilihat.
Oh ya, betul.
Nah, ini Pemda itu banyak sekali yang mengusulkan.
Mungkin banyak sekali yang mengusulkan sampai puluhan gitu.
Tapi pasti kita tidak bisa.
Memenuhi permintaan tersebut ya kita pilih-pilih.
Nah, dari berarti kan Pemda nanti yang akan melanjutkan begitu ya Pak ya untuk pemeliharaan.
Nah, dari masyarakat sendiri apa yang harus dilakukan, Pak?
Nah, masyarakat ini sebagai pengguna dan sekaligus pemilik.
Saya katakan demikian.
Mestinya mau merawat sekaligus mengawasi.
Mengawasi itu jangan sampai komponen komponen jembatan hilang dan sebagainya.
Terus kemudian kalau ada kerusakan sedikit bisa dirawat gitu.
Sehingga bagaimanapun konstruksi jembatan kalau dirawatkan lebih awet.
Terakhir Pak, harapan dan pesan dari Direktorat Jenderal Bina Marga terkait dengan pembangunan jembatan gantung yang sudah terbangun.
Saya kira harapan secara luas.
Melihat kebutuhan sekaligus permintaan jembatan gantung ini.
Alangkah baiknya kalau program ini tidak hanya sifatnya sentralistik dari Kementerian PU.
Tetapi juga melibatkan instansi lain, apakah itu provinsi, pemerintah daerah.
Bahkan kepada perusahaan-perusahaan besar yang memiliki program CSR.
Ini bisa menyumbangkan untuk membangun jembatan gantung ini.
Saya kira kepedulian masyarakat juga banyak.
Kemarin itu saya berjumpa juga dengan alumni STAN.
Itu mereka juga menyumbangkan jembatan gantung.
Alumni ITB, alumni ITS itu juga menyumbangkan jembatan gantung.
Saya kira ada satu program televisi juga menjadikan jembatan gantung sebagai program CSR-nya.
Ini saya kira kita tidak boleh.
Masyarakat hanya karena untuk menyeberang sungai sehingga sekolah menjadi telat dan sebagainya. Itu.
Dan juga jangan lupa.
Banyak juga relawan dari dalam negeri, dari luar negeri yang membangun jembatan gantung ini.
Saya kira kita harus main total.
bersama sama begitu ya pak ya
Keroyokan gitu untuk memfasilitasi jembatan gantung ini.
Jadi kita berharap jadi dari Kementerian PUPR sendiri dengan targetnya ini juga akan tercapai ya Pak ya tahun ini dan tahun depan ya.

Kemudian juga ada kerjasama dari masyarakat untuk merawat jembatan-jembatan yang sudah dibangun.
Dan juga supaya bagian masyarakat yang lain mungkin swasta juga ikut berperan serta begitu Pak ya membangun jembatan gantung demi kemajuan daerah begitu.
Terima kasih Pak Iwan sudah bersama kita di sini.
Dan pemirsa, demikian perbincangan kita dalam Insiders with Ditjen Bina Marga.
Saya Lucia Sari undur diri, sampai jumpa. Terima kasih Anda baru saja menyaksikan Insiders with Direktur.